Kendaraan penjelajah planet Mars teranyar milik NASA baru saja mendarat.
Namun pendaratan kali ini rupanya menjadi hal biasa bagi netizen.
Tak lama setelah Perseverance mengirimkan foto pertama,
Mereka malah membuat meme atau gambar jenaka.
Meme itu seperti ingin menunjukkan bahwa teknologi penerbangan ruang angkasa saat ini.
Bukan hal yang spektakuler lagi.
Seperti diketahui, pengiriman data antara lain berupa foto membutuhkan waktu yang lama.
Transfer data harus dilakukan dengan bandwidth minimum untuk menghemat daya rover.
Inilah yang membuat rekaman citra Mars yang dihasilkan rover menjadi begitu berharga.
Khususnya di bidang antariksa.
Selain itu, NASA juga merilis rekaman suara yang ditangkap Perseverance dari Mars.
Rekaman berdurasi sekitar 17 detik memperdengarkan suara embusan angin kencang di Mars.
Rekaman itu didengarkan pada konferensi pers yang diadakan di Pasadena, California 22 Februari lalu.
Ada berapa orbiter yang dipakai?
Ada 5 satelit yang mengorbit Mars yang digunakan oleh rover.
Jadi tidak hanya satu. Satu rover ini disupport oleh 5 satelit yang mengelilingi Mars.
Nah, dia mengirimkan ke bumi apa namanya dengan menggunakan berbagai media.
Bersaing dengan Amerika, Tiongkok mengikuti jejak dengan mengirimkan rover Tianwen-1.
Yang diperkirakan mendarat pada April mendatang.
Persaingan teknologi eksplorasi ruang angkasa tentu menimbulkan tanda tanya.
Akankah negara penjelajah ingin memperluas wilayahnya?
Itu benda antariksa tidak boleh diakui sebagai wilayah kedaulatan atau dianggap milik suatu negara.
Jadi antariksa itu disebut sebagai province of humankind.
Satu hal pasti, teknologi luar angkasa mempunyai tujuan kemanusiaan.
Teknologi yang teruji diharapkan mampu meningkatkan kualitas hidup manusia.
Meskipun masih tertinggal sangat jauh, Indonesia kita harapkan punya kesempatan yang sama dalam beraksi di panggung ruang angkasa. Suryo Utomo, Urip Handoyo, Jakarta.